Ya, menyumbang atau beramal ke tempat peribadatan ternyata kini tidak perlu pakai uang tunai.
Karena sebenarnya ada alternatif lain menyumbang dengan uang digital.
Salah satunya dengan men-scan kode QR yang telah dimiliki oleh masing-masing tempat ibadah.
Iya, biasanya kan suka lupa ya ambil uang tunai, tapi rasa-rasa ingin beramal gitu.
Nah, Jawa Timur mengawali program ini dengan 1.000 rumah ibadah yang telah memiliki kode QR.
Dan memecahkan rekor Museum Rekor Indonesia.
Kotak sumbangan. Biasanya kalau kita nyumbang itu kan pasti masih mencari-cari uang kecil gitu ya.
Sekarang nggak ada alasan, karena mau kecil mau besar kita bisa nyumbang secara online.
Nggak perlu bawa dompet. Seperti apa kita coba ya.
Ini kebetulan yang saya sumbang ini adalah dari Pacitan, jauh loh bisa.
Pola kode QR yang ada tinggal di-scan dengan aplikasi dompet uang digital kita.
Dan mengikuti langkah berikutnya seperti konfirmasi dan memasukkan PIN.
Maka saldo dompet digital kita langsung terpotong sesuai nominal yang kita ajukan.
Pola kode QR tidak harus menempel di kotak sumbangan seperti ini.
Namun bisa di berbagai bentuk, misal kiriman foto, print out, brosur, ataupun media lainnya.
Karena itulah, dengan metode ini kita bisa menyumbang jarak jauh asal ada pola kode QR yang bisa diterima dan di-scan penyumbang.
Program ini diinisiasi oleh Bank Indonesia pada November 2019.
Dan diikuti oleh seluruh perbankan di Jawa Timur.
Kami sering perhatikan di rumah-rumah ibadah kayak masjid.
Kayak kotak kencelengan gitu, kotak amal itu.
Orang kan nyumbang pakai uang tunai, ya kan, dan lubangnya sempit.
Nah, sehingga uang rupiah itu uang itu dilipat-lipat, dimasukin kotak, ya kan.
Nah, setelah selesai, kemudian dibuka kotaknya, uangnya dirapikan lagi, dilurus-lurusin lagi, dihitung, dan dibawa ke bank.
Jadi ini ongkosnya besar.
Nah, dengan adanya langkah ini menjadi lebih efisien.
Pengelola rumah ibadah juga bisa mengecek, menerima dan mencairkan dana yang diterima dalam waktu bersamaan.
Rumah ibadah yang ingin memiliki kode QR cukup memiliki nomor rekening dan mendaftarkan ke bank terdekat.
Program ini sangat memudahkan kami.
Dan kami juga keduanya untuk checking juga gampang karena kami punya rekening.
Yang ketiga katanya anti maling.
Kita tidak akan diambil orang.
Minggu pagi, penempelan kode QR ke 1.000 kotak amal rumah ibadah memecahkan rekor Museum Rekor Indonesia.
Rumah ibadah tersebut terdiri dari masjid, gereja, pura, wihara, dan kelenteng telah memiliki kode QR diharapkan semakin meluas.
Terutama di daerah pelosok hingga bisa mempermudah perolehan amalnya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.